Tim Piala Uber Indonesia memastikan diri lolos ke babak perempat final setelah di pertandingan kedua penyisihan grup D menundukkan Prancis 5-0.
Di pertandingan terakhir penyisihan grup, Indonesia akan bertemu dengan juara bertahan Tiongkok untuk memperebutkan posisi juara grup.
Menghadapi Prancis, tim Uber Indonesia menurunkan formasi pemain yang berbeda bila dibandingkan saat menang melawan Malaysia kemarin.
Unggul peringkat, Indonesia relatif tidak menemui banyak kesulitan untuk memenangkan pertandingan.
Gregoria Mariska Tunjung yang tampil di partai pembuka menang straight game 21-9 dan 21-8 dari tunggal pertama Prancis Yele Hoyox.
Sementara pasangan Della Destiara Ni Ketut Mahadewi menang 21-10 dan 21-16 menghadapi ganda Prancis Emile Level and Trent di partai ketiga.
Dinardiah Ayustin.
Memastikan kemenangan Indonesia dengan menghentikan perlawanan Mary Batomene 21-17 dan 21.
Kemenangan Nitya Krishinda, Apriyani Rahayu, dan tunggal ketiga Indonesia Rusli Hartawan membuat Indonesia menutup pertandingan dengan kemenangan 5.
Menghadapi juara bertahan Tiongkok yang pernah dikalahkan di kualifikasi Piala Uber Februari lalu, Indonesia akan melakukan evaluasi.
Formasi kita akan melihat sesuai dengan kebutuhan dan sesuai dari head to head saat melawan mereka ya.
Jadi kita melihat bahwa secara kekuatan kita mau yang terbaik tentunya, dan tentunya juga kita berharap bahwa kondisi yang paling penting dari atlet kita akan melihat kondisi.
Karena ya kondisi kan mempengaruhi untuk besok tampil.